Kebanyakan wanita memimpikan pernikahan penuh seperti di negeri dongeng, hidup seperti Belle di
Beauty and the Beast atau Cinderella yang hidup sederhana dan berakhir hidup bahagia dengan
Menikahi seorang pangeran yang serba ada. Ya, namun tidak dengan Sumiati yang bahagia menikah dengan
Samsul Mukmin yang tidak memiliki nasib seperti pangeran yang ada di cerita-cerita pengantar.
Tidur. Ia bahkan rela menikah walaupun mas kawinnya hanya sebuah linggis. Pasangan ini memutuskan untuk
Menikah pada 3 Februari lalu. Pemilihan linggis sebagai mas kawin bukan untuk bahan sensasi dan
Guyonan semata. Sebatang linggis seharga 50.000 ini adalah wujud doa Samso karena linggis dinilai.
Sebagai simbol kekuatan yang tidak mudah patah dan bengkok. Ya, karena itu syarat katanya, kata orang, nggak dituruti ya.
Tapi yo paling anu yakin sama yang kuasa. Cuma ini kan saran, saya itu anu yang jalannya.
Aja udah gitu. Gambarannya karena memang bisa digunakan untuk apa saja itu ya. Ya buat.
Rumah, buat bongkar apa aja bisa, saya siap kalau pakai linggis ini. Saat ini keduanya fokus bersama.
Sama membesarkan tiga anak.
Dua anak dari Samsul dan satu anak dari Sumiati. Semoga pernikahan mereka sakinah mawaddah warohmah.
Tim Liputan CNN Indonesia.